Lagi nyuci sepeda.
Kirain lagi nyanyi.
Memangnya nyuci sepeda nggak boleh sambil nyanyi?
Ya udah jalan.
Bantuin engkong SMS dulu.
Odi, kita mancing yuk.
Tadi kan engkong dibilangin.
Odi, kita mancing yuk.
Engkau mancing bareng Pak Odi?
Engkong Naim nggak diajak?
Bapak nggak sarapan, Pi?
Mau nyuci sepeda dulu katanya.
Itu HP siapa yang bunyi?
Bukan punya pipih.
HP bapak kali ya?
Bukan, Pak, ada SMS.
Dari siapa, Pak?
Ngajakin bapak mancing.
Tapi hari ini Bapak nggak mancing dulu, Tis.
Bapak lagi capek.
Oh, yaudah tuh, Pak.
Isi daging juga bisa.
Bisa.
Seperti itu.
Ya, saya ulang ya, Bu ya.
Pastel sama lemper isi ayam.
Ya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Udah sarapan lo?
Pakai bandeng presto yang kemarin.
Kagak, Mak. Itu kan buat emak.
Oh, seperti itu.
Mak kagak doyan bandeng presto kayak begitu.
Doyannya yang asli dari Semarang.
Pipih jalan dulu ya, Mi.
Temenin bapak tuh di sini makan.

Bisa lewat Gang Senggol. Lewat Gang Senggol sempit. Kalau jalan senggol-senggolan.
Mendingan Om Pur anterin. Bayar gak? Bayar dong.
Nggak jadi kalau gitu.
Duluan, Om, ya.
Gua duluan.
Nggak sama nasi telur lagi atuh.
Sama nasi goreng kecap.
Pakai telur mata sapi.
Lo makan nasi sama telur terus dikecapin.
Nih, kalau nasi telur doang mah ya, Jak ya.
Nasi putih ditambah telur aja.
Nah, kalau ini mah nasinya digoreng.
Terus pakai kecap.
Udah gitu masukin.
Makanya pakai alarm dong.
Harusnya tuh kamu nelfon aku.
Biar kamu jadi alarm aku.
Ineke, lampunya mati ya?
Kok aku gak bisa nyalain hair dryer sih?
HP Ineke juga gak kecas.
Lah kemarin gua ke sana kagak apa-apa.
Habis kagak tokennya?
Kagak usah, gua aja yang ke sana ya.
Si Dudung bawa palu.
Ngecek kontrakan, Rok.
Ya udah, gua kagak bisa ikut.
Aduh, maaf Mas Pur.
Lagian kan gampang kalau perlu ojek.
Kebetulan pas lewat, sekalian mampir aja.
Mau ke mana, Be?
Bukannya udah bayar rumah ini?
Gak usah, itu urusan gua.
Ya udah deh, Be.
Den jalan ya.
Jangan pergi dulu.
Elo kan saya teh udah SMS Pak Haji tadi pagi.
Hari ini saya nggak mau ikut mancing.
Saya lagi capek, Ji.
Kok lu kagak bales SMS gua?
Mana kagak ada? Aduh, Mak.
Pulsa sayanya habis.

Dari mana lu? Keliling dong.
Iya Pur, tumben rajin.
Tis, balikin, Tis.
Tis, balikin, Tis.
Bapak teh kenapa?
Bapak teh gak enak sama Haji Murod.
Tadi pagi dia sms bapak ngajakin mancing.
Padahal sama bapak teh udah dibalas.
Bapak nggak mau ikut.
Tapi ternyata SMS-nya nggak nyampe.
Pulsa bapak habis yo.
Dulu atuh, Pak, pulsanya.
Bapaknya juga nggak punya duit, yo.
Nggak usah ah.
Bapak mah gak mau ngeberatin kalian terus.
Ya enggak atuh, Pak.
Ya, kalau begitu.
Bapak minta tuh.
Buat yang 10.000.